Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini akan kita isi dengan kabar pernak-pernik Ramadan.
Iya, bagi Anda penggemar buah kurma, maka belum lengkap sebelum mencoba manisan kurma Jowo.
Camilan tradisional berbahan tomat ini memiliki bentuk dan cita rasa mirip kurma padang pasir.
Rasanya yang manis dan segar banyak diburu untuk menu takjil buka puasa serta suguhan Lebaran Idul Fitri.
Seperti apa rasa dan bentuknya? Berikut liputannya.
Mengkonsumsi kurma sebanyak 3 biji saat buka puasa seperti yang dicontohkan Nabi Muhammad SAW, hukumnya adalah sunnah.
Hal ini membuat buah padang pasir ini menjadi salah satu hidangan.
Takjil favorit umat muslim selama bulan Ramadan. Jika
Pada umumnya, kurma diimpor dari negara asalnya Timur Tengah.
Namun kini Anda bisa mencicipi kurma lokal atau disebut kurma Jawa yang terbuat dari tomat.
Seperti yang dibuat ibu-ibu warga Desa Mojodeso, Kecamatan Kapas, Kabupaten Bojonegoro.
Camilan ini diberi nama kurma Jawa karena bentuknya mirip buah kurma.
Rasanya yang manis dan segar banyak diburu orang untuk menu takjil buka puasa serta suguhan tamu Lebaran. Dibanding hari biasa,
Per minggu. Makanya ini saya sudah menyiapkan 1 kuintal kurma. Biasanya hanya dapat 30 kilo. Berarti meningkat 300%, Bu, ya? Insya Allah seperti itu. Permintaan kurma Jawa sebenarnya bisa lebih banyak.
Namun karena keterbatasan tenaga, maka dilakukan pembatasan jumlah pesanan.
Tak hanya dari lokal Bojonegoro, pemesan juga dari sejumlah daerah seperti Surabaya dan Malang.
Tanpa bahan pengawet, manisan kurma Jawa mampu bertahan hingga 6 bulan lebih.
Pemesanan pun bisa dilakukan melalui online.
Harganya cukup terjangkau, yakni Rp15.000 per pak.
Dion Fajar Arianto, Bojonegoro.